Kita beralih ke kasus lain, terdakwa Bahar bin Smith, pelaku penganiayaan dua orang santri.
Kamis siang ini menjalani sidang perdananya di Pengadilan Negeri Kelas 1 Bandung, Jawa Barat.
Agenda sidang adalah pembacaan dakwaan bersama dua terdakwa lainnya.
Pengadilan Negeri Kelas 1 Bandung menggelar sidang kasus penganiayaan santri oleh Bahar bin Smith.
Bersama dua rekannya Agil Yahya bin Faruk dan Muhammad Abdul Basit Iskandar Kamis siang ini.
Suasana di Pengadilan Negeri Bandung dijaga ketat pihak kepolisian Polda Jawa Barat dan Polrestabes Bandung.
Dengan mengerahkan 1.300 personil untuk menjaga jalannya sidang.
Sementara itu sejumlah massa dari gabungan pendukung Habib Bahar bin Smith berkumpul dan melakukan aksi unjuk rasa.
Indonesia Kiki Haryadi di Pengadilan Negeri Kelas 1A Bandung, Jawa Barat. Selamat sore, Kiki, bagaimana jalannya sidang perdana kasus penganiayaan ini? Selamat sore, Eva. Betul yang kemudian Anda katakan bahwa memang hari ini merupakan hari perdana ataupun pertama dari sidang yang dilakukan oleh terdakwa Bahar bin Smith yang kemudian terlibat dalam dugaan kasus penganiayaan terhadap dua santri di bawah umur. Dan memang tadi persidangan dimulai pagi hari tadi, Eva, sekira pukul 10 waktu Indonesia Barat dan juga berakhir sekira pukul 11 lebih 45 menit persidangan ini berlangsung. Tadi di awal sempat Anda katakan bahwa memang betul hari ini merupakan agendanya adalah mendengarkan dan juga menyampaikan dakwaan yang kemudian disampaikan dari jaksa penuntut umum kepada tiga terdakwa yang hadir. Tadi sempat kami lihat terdakwa Bahar M. Smith yang kemudian sudah hadir sekira pukul 7.40 pagi tadi, kemudian harus menunggu sejenak karena memang perangkat persidangan ini baru bisa dilakukan pada sekira pukul 10 pagi hingga pukul 11 lebih 45 menit. Kalau saya tadi gambarkan kepada Anda bahwa memang persidangan ini merupakan agendanya mendengarkan dakwaan, tadi disampaikan sejumlah dakwaan yang kemudian disampaikan oleh jaksa penuntut umum kepada terdakwa Bahar M. Smith. Cukup jelas, cukup rinci, kemudian sejumlah dakwaan ataupun hal yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum kepada terdakwa di antaranya terkait dengan bagaimana sebetulnya kronologis dari penganiayaan yang kemudian dilakukan pada bulan Desember 2018 lalu. Jadi memang spesifik hanya menyampaikan kronologis dari penganiayaan dilakukan yang tentu saja.